Karena di gerbang tol Cikupa, Tangerang, Banten ini misalnya, kepadatan kendaraan hingga 3 km masih terjadi pada Selasa siang kemarin.
Pemberlakuan transaksi non-tunai di gerbang tol Cikupa, Tangerang, Banten Selasa siang ternyata masih belum bisa mengurangi kemacetan kendaraan.
Belum terbiasanya pengendara membuat transaksi di gerbang tol Cikupa menjadi lama dan menyebabkan kemacetan hingga 3 km.
Sejumlah petugas tol pun terpaksa harus membantu pengendara untuk melakukan transaksi di gerbang tol agar lebih cepat hingga kemacetan bisa terurai.
Pengendara mengatakan terjebak kemacetan hingga 1 jam lebih.
Diduga karena sebagian pengendara masih ada yang belum menggunakan uang elektronik.
Gimana sih, lebih mudah atau gimana? Menurut saya sih lebih parah. Kenapa parahnya? Ya ini jadinya kayak gini.
Kenapa sih bisa macet, Bang? Ya mungkin belum pada tahu juga orang-orang.
Yang lebih canggih lagi dah.
Dari tol Bitung tuh. Ah.
Udah pakai kartu elektronik, Pak?
Lebih cepat atau lebih memperlambat?
Masih sebenarnya masih belum ini.
Bisa ngerasain lambat apa.
Para pengendara berharap pengelola tol mencari solusi agar kemacetan tidak lagi terjadi.
Sosialisasi pun harus dilakukan kembali agar pengendara mengerti.
Dodi Wahyudi, Tangerang.
Pemberlakuan pembayaran non-tunai di ruas jalan tol diberlakukan secara serentak di seluruh Indonesia.
Pertanggal 31 Oktober 2017 kemarin.
Ya, dan saat ini adaptasi pengguna jalan tol melakukan migrasi menjadi non-tunai masih terlihat di lapangan.
Di area Purbaleunyi,
Petugas Jasa Marga memfokuskan penjagaan kepada pengguna jalan tol di beberapa titik padat antrian kendaraan.
Di antaranya gerbang tol Baros.
Dan gerbang tol Paster.
Meski gerakan non-tunai di ruas tol Purbalenyi sudah disosialisasikan sejak jauh hari.
Masih saja ditemukan kendala di lapangan, terutama cara penggunaan kartu.
Waktu transaksi menjadi lebih cepat ya.
Hanya berkisar antara 2 sampai dengan 3 detik saja.
Asalkan tadi cara menggunakan uang elektroniknya itu sudah benar ya.
Tidak perlu diangkat tempel, angkat tempel.
Cukup dibiarkan beberapa saat, 2-3 detik.
Sampai dengan lampu displaynya menyala, lampu hijaunya ya.
Jasa Marga Purbaleunyi masih akan melakukan edukasi dan sosialisasi gerakan non-tunai di ruas jalan tol.
Saat ini, kartu tol yang bisa digunakan antara lain.
Di lain sisi, penggunaan transaksi non-tunai juga berdampak pada petugas gardu sebanyak 388 orang.
Jasa Marga menawarkan pilihan alih profesi atau berhenti dari perusahaan.
Itu alih profesi pertama itu.
Adalah dia memilih kantor cabang.
Atau di kantor pusat pilihannya.
Nah, terus ada lagi Alaib 2, alih profesi 2 itu.
Dia memilih profesi di anak perusahaan jalan tol gitu.
Dan Alive ketiga itu anak perusahaan usaha lain.
Nah, untuk Alaib 4 itu ada menjadi seorang entrepreneur.
Atau dia mengajukan untuk menjadi berhenti dan menjadi pengusaha.
Dari total keseluruhan 12 ruas jalan tol.
Di area Purbalingga yang sudah otomatis.
Tetap saja akan ada petugas yang akan membantu jika terjadi masalah.
Minimal satu petugas untuk gardu otomatis.
Baik di gardu saat masuk atau saat keluar.
Artabima Aditya, Bandung.